Busuk-busuk lo di penjara lo.
Dunia masuk penjara.
Akhirat lu masuk neraka lu.
Gunanya juga tuh dewi-dewi ada di pesantren gue.
Gue pikir cakep doang.
Tiga juga.
Kamu adalah Jackie si buronan polisi.
Ngeracunin santri lo.
Aduh, jangan ditinggal gue ini.
Jangan pingsan di sini. Iya, apa sih kalian ini? Ah, jangan pingsan di
Bukan muhrimnya, Be.
Pak Ustadz. Pak Ustadz.
Iya ini Aisyah. Ente kan tahu pesantren ini semuanya mau disita sama rentenir.
Kalau semuanya disita, aneh mesti ke mana? Aneh mesti ngapain? Aneh mesti gimana, Aisyah?
Kalau aneh udah nggak jadi ustadz lagi, apa ente masih mau ikut aneh? Masih mau setia sama aneh?
Kok ngomongnya gitu sih? Saya pasti mau. Kan saya masih menuntut ilmu sama Pak Ustadz sampai kapan pun.
Aneh ngerti kalau ente nggak mau ikut aneh lagi. Mungkin ente berpikir ente punya suasana atau masa depan yang lebih bagus.
Daripada sekedar ikut aneh kagak jelas juntrungannya.
duh pak ustadz ane tadi tuh bilang kalau aye mau mau nemenin pak ustadz
Ane tadi tuh bilang kalau Aye mau nemenin Pak Ustadz.
Nanti dulu, Aisyah.
Hah? Aye mau nemenin Pak Ustadz. Mau, mau.
Mau? Iya. Ente mau? Iya, Pak Ustadz mau.
Aduh, kakiku jadi sakit nih gara-gara dia nih. Cepet, cepet. Tahan, tahan, tahan.
Pegangin ya.
Iya. Makanya jadi orang jangan jadi penjahat. Mendingan jadi bodyguard aja.
Gimana sih? Kok kaki gue yang diikat? Nggak pernah ikut pramuka ya?
Iya, Pak Polisi. Ini buronannya ada di sini nih. Secepatnya diangkut deh. Udah gerah nih saya ngeliatnya.
Iya. Makasih banyak. Assalamualaikum.
Bikin kacau aja pesantren gue lo.
Santri gua lo ajarin kagak benar. Puasa lo ajarin tidur. Puasa lo suruh makan.
Bagus aja santri gue lo kagak ajarin jadi maling.
Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sebut juga deh tuh. Sebut juga.
Lu nih sebenarnya siapa sih? Mau lu nih apa yang masuk ke pesantren gue nih? Apa?
Heh, Pak Ustadz. Namanya juga usaha.
Usaha, usaha, usaha. Nah sekarang lo makan itu usaha. Busuk-busuk lo di penjara lo. Dunia masuk penjara. Akhirat lo masuk neraka lo.
Ada gunanya juga tuh dewi-dewi ada di pesantren gue. Gue pikir cakep doang, dalamnya kosong.
Ini bukan penjahat. Rasain lo. Makan deh tuh hawa penjara.
Pak polisi, udah nggak usah dilepasin. Biarin aja situ sampai kelar kapan ya udah.
Mau nipu kita lagi.
Aneh di pesantren ini berkurang atuh.
Emang ada masalah apa lagi ya? Iya.
Udah deh, udah. Gak usah dijelasin. Itu biar aneh aja yang tahu. Nanti ente pada pusing lagi.
Yaudah deh, ane tinggal dulu ya.
Iya, Pak Ustadz.
Ane tinggal dulu Aisyah ya. Iya, Pak Ustadz.
Masalah apa sih, Mbak?
Karena akhir-akhir ini kayaknya Pak Ustadz mukanya sedih terus.
Ada masalah dengan pesantren ini.
Iya, tapi masalahnya apa? Tinggal ngomong aja susah amat sih.
Akan disita oleh rentenir.
Pak Ustadz mempunyai utang yang banyak dengan rentenir dan belum bisa membayarnya.
Gimana ya?
Mungkin kita harus cari solusi mungkin.
Kali aja kita bisa bantu. Ya insya Allah deh kita bertiga bisa bantu. Ya Dew.
Nanti kita pasti bantu, tenang aja.
Makasih ya, Mbak.
Oh ya, Ko Ahong, kita akan mengadakan penggalangan malam dana untuk pesantren Zakaria Asidik.
Ahong bantu ya.
Ini aku dan juga teman-teman Dewi-Dewi yang lain.
Kita lagi mengadakan malam penggalangan dana untuk bantu pondok pesantren yang kita lagi pesantren kilat ini sekarang.
Eh, Mas Gembul, dateng dong di acara malam penggalangan dana. Aduh, nanti pahalanya pasti banyak deh.
Ibu Lutfi, kita akan mengadakan penggalangan malam dana untuk pesantren Zakaria Asidik. Ibu Lutfi kalau bisa datang ya.
Cuma ada ya kita mau ngumpul-ngumpulin dana sekalian beramal bulan Ramadan ini.
Pak Anton mau ikutan?
Yeah, good, good, good.
Would you like to come to Indonesia?
Yeah, the shower show. But this is different.
You know, 'cause we have.
A charity? Yes! Yes! Ah!
300 juta aja sih pasti dapet.
Makasih banyak, Pak ya.
Pokoknya inget deh, jangan pernah sungkan-sungkan ntar mau datang kemari lagi.
Kapan pun deh. Orang sini semuanya nerima dengan senang hati ya.
Mau pagi, mau sore, mau malam, asal jangan pas aneh lagi tidur.
Sama-sama Pak Ustadz. Kami juga ingin berterima kasih sama Pak Ustadz karena Pak Ustadz sudah membimbing kami sehingga kami mendapatkan ketenangan.
Jangan, jangan, jangan.
Aneh di sini udah alhamdulillah. Donatur buah-buahan udah banyak.
Siapa yang mau bawain?
Ngomongnya nggak usah teriak-teriak. Aneh lagi nggak budek.
Ustadz, Ustadz, makasih ya. Kami udah didandanin kayak gini.
Ya, ini suatu ajaran yang bagus, Ustadz. Kami jadi cantik-cantik.
Perasaan aneh nggak ngajarin ente teriak-teriak di mari.
Oke Pak Ustadz, permisi ya. Assalamualaikum.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Kami pamit dulu ya.
Jangan lupa beli CD dan kasetnya ya nanti kalau udah beredar ya.
Dulu. Ani lagi kagak mau beli sarung.
Nah, udah kemarin.
Ane iman, Pak Ustadz.
Kayaknya gue masih betah deh tinggal di pondok pesantren ini.
Sebenarnya hatiku juga berat ya ninggalin pondok ini.
Kalau gue apa karena mendatangkan magnet ya?
Masya Allah, Iman, ya Allah.
Ente beher imane.
Pada balik lagi.
Baru 5 menit udah kangen lagi sama Ustadz.
Ustadz, Pak Ustadz ngangenin sih.
Kalau saya sih pengen belajar agama yang lebih mendalam lagi, Pak Ustadz.
Biar lebih gimana gitu.
Lebih dalam lagi.
Mau belajar ame.
Ane, apa mau belajar ame?
Iya, sama Pak Ustadz lah. Pak Ustadz pakai nanya.
Ente ketahuan ya.
Aja ente malu.

hah boleh ya
Boleh.
Boleh ya? Boleh nggak Pak Ustadz? Boleh nggak balik lagi? Pak Ustadz.
Dewa 9.
Saya Don King, promotor musik internasional.
Saya mau ngadain pertunjukan spektakuler di Hotel Aduhe.
Pokoknya tiap personil saya bayar 1 miliar rupiah.